Saya tidak menyalahkan Bapak karena ini kesalahan besar.
Kesalahan besar presiden-presiden sebelum Bapak, kita semua harus bertanggung jawab.
Benar, itu pendapat saya.
Tidak semudah itu. Artinya memerlukan tahapan-tahapan besar, inilah yang sedang kita kerjakan.
Nggak mungkin langsung membalikkan tangan kemudian bisa membangun, kemudian langsung bisa mengekspor, tidak.
Bangsa kita sekarang ini dan sudah berjalan lama berada dalam arah yang salah.
Watak asli dari pembangunan di negara kita Indonesia, yaitu tidak bertumpu kepada pertumbuhan ekonomi saja.
Tetapi juga bertumpu kepada pemerataan.
Niat Pak Jokowi bagus, tapi Pak Jokowi sudah berkuasa 4,5 tahun.
Kenapa mengizinkan import?
Kenapa tidak melakukan industrialisasi, tetapi difokuskan infrastruktur?
Infrastruktur jangan-jangan mempermudah barang luar masuk ke Indonesia.
Pak Prabowo, Pak Sandi, mengelola ekonomi makro itu berbeda dengan mengelola ekonomi mikro.
Apa yang akan Bapak Prabowo lakukan?
Rangka pengembangan ekonomi digital.
Dalam hal ini pengembangan e-sport.
You wanna test your vice president?
Terima kasih, Pak Presiden.
Jadi mau bikin holding, holding, holding yang sekarang saja tidak dikelola dengan baik begitu, Pak.
Bahwa BUMN kita, kebanggaan kita, Pertamina semua yang seharusnya jadi national champion, world champion, sekarang.
Moral jatuh, tidak tahu masa depannya bagaimana, selalu dikalahkan dengan perusahaan asing.
Kenapa bisa swasta lebih hebat daripada Garuda?
Padahal ini airspace itu adalah aset bangsa kita, itu adalah aset ekonomi. Kenapa kita biarkan aset ekonomi ini
Oleh orang lain.
Flag carrier kita, kebanggaan kita, Garuda yang kita lahirkan dalam perjuangan kita.
Kok kita biarkan morat-marit seperti sekarang?
Besok Bapak boleh cek berapa setoran dividen BUMN ke APBN kita.
Naik atau turun?
Kalau kita selalu memandang segala sesuatu dengan pesimis.
Tidak ada negara maju di mana.
Pun kalau rakyatnya pesimis, nggak akan mungkin.
Tidak ada negara maju di mana pun akan maju kalau rakyatnya nggak optimis.